Kementerian Perhubungan mengeluarkan aturan pengetatan di simpul transportasi.
Demi mencegah masuknya varian baru Omikron.
Indonesia menutup pintu untuk warga negara asing.
Baik secara langsung maupun transit dari negara-negara.
Yang telah mengkonfirmasi adanya transmisi varian Omikron.
Seperti apa bentuk pengetatan di pintu masuk Indonesia?
Tepatkah aturan ini diberlakukan?
Saya akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan
Dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Ibu Adita Irawati, juru bicara Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Ada Pak Diki Budiman, epidemiolog dari Griffith University.
Selamat malam Ibu Adita, Pak Diki, apa kabar?
Alhamdulillah, selamat malam semuanya. Ya. Selamat malam Pak Diki. Baik.
Saya langsung ke Ibu Adita terlebih dahulu dari Kementerian Perhubungan.
Bu Adita, sudah banyak informasinya soal aturan yang baru.
Penyesuaian ini dari Kementerian Perhubungan untuk mencegah masuknya varian Omikron.
Tapi agar publik kemudian lebih jelas lagi.
Seperti apa persisnya Bu Adita aturan yang baru ini diberlakukan?
Dan untuk pelarangan WNA dari sejumlah negara?
Jadi apa yang kami lakukan ini sebenarnya juga sebagai tindak lanjut.
Dari sudah diterbitkannya surat edaran Satgas nomor 23 ya.
Ini adalah surat edaran tentang petunjuk pelaksanaan perjalanan internasional.
Yang ini terkait dengan adanya varian baru Omikron.
Yang sudah diumumkan juga oleh WHO.
Dari kami di Simpul Transportasi tentu akan melakukan pengetatan.
Khususnya simpul transportasi yang merupakan pintu kedatangan internasional.
Dan itu semua ada di darat, laut maupun udara.
Saat ini memang pintu-pintu internasional ini dibatasi ya.
Sesuai dengan surat keputusan dari Ketua Satgas.
Jadi hanya ada di beberapa titik saja.
Namun demikian tetap kami akan meningkatkan pengawasannya.
Penyesuaian syarat perjalanan.
Yang ini juga merujuk kepada surat edaran Satgas nomor 23.
Termasuk di situ adalah ketentuan mengenai karantina.
Jadi kami di Kementerian Perhubungan ini.
Ada dua hal yang kemudian akan ditindaklanjuti.
Dan sudah dituangkan di dalam surat edaran Kementerian Perhubungan.
Itu adalah pengetatan dengan melakukan penyesuaian syarat perjalanan.
Termasuk juga dengan karantina.

Pengawasan ketat terhadap penerapannya.
serta pengawasan tetap terhadap penerbangan
Dan tentu kami nanti akan bekerja sama dengan semua unsur terkait ya.
Ada kementerian kementerian terkait seperti Kemenkes.
Kemudian juga Kementerian Hukum dan HAM terkait dengan visa.
Dan juga tentunya dengan Satgas Penanganan COVID.
Dan TNI Polri untuk pengawasannya.
Mungkin demikian, Mas. Baik.
Ibu Adita, beberapa titik tadi itu ada di mana saja?
Dan ini berlaku untuk yang pengetatan juga artinya ya?
Semua pintu masuk internasional akan diberlakukan pengetatan.
Saat ini sesuai dengan surat keputusan dari Satgas.
Itu untuk udara saat ini yang dibuka hanya ada di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan juga di Bandara Tanjung Pinang, Batam, serta di Bali Ngurah Rai.
Bali, Ngurah Rai, serta Tanjung Pinang dan Batam itu dikhususkan untuk pariwisata.
Untuk wisatawan, sedangkan selain itu akan masuk melalui Soekarno-Hatta.
Dan ini ketentuannya, pengetatannya pun akan diberlakukan.
Seragam ya. Sementara untuk darat tentu ini ada di pos lintas batas negara ya.
Di Aruk dan Entikong di Kalimantan Barat dan juga di Nunukan.
Sedangkan untuk laut ini akan dibatasi saja hanya ada di Batam dan Tanjung Pinang.
Di Pelabuhan Tanjung Pinang dan Batam.
Itu pun juga fokus untuk pekerja migran Indonesia.
Jadi ini sudah sejak beberapa bulan hanya pintu-pintu ini yang dibuka.
Dan ini tujuannya sekali lagi memang untuk membatasi masuknya pelaku perjalanan asing atau internasional.
Ke Indonesia sehingga pengawasannya menjadi lebih mudah.
Karena titiknya tidak terlalu banyak. Oke. Dan
Dan larangan ini sudah disosialisasikan, disampaikan dan juga diterapkan kepada para penyedia sarana transportasi, Bu Adita?
Ya, untuk pintu-pintu masuknya karena ini sudah berlaku cukup lama, sudah disosialisasikan dan sudah sangat dipahami oleh para operator.
Maupun oleh kementerian dan lembaga yang terkait dan juga oleh pemerintah daerah terkait ya.
Sedangkan untuk aturan baru ini.
Terkait dengan surat edaran Satgas nomor 23 dan juga surat edaran dari Kemenhub.
Diberlakukan mulai hari ini.
Ya, dan kami sebelumnya secara informal juga sudah melakukan komunikasi dengan para operator dan juga stakeholders.
Untuk melakukan persiapan-persiapan.
Karena seperti diketahui juga bahwa pengumuman dari WHO mengenai variant of concern kan juga baru saja disampaikan.
Dan langsung disikapi oleh pemerintah dengan melakukan pembatasan-pembatasan dan penutupan pintu masuk.
Serta kami menindaklanjutinya dengan mengelola itu di sektor transportasi.
Seperti yang sudah saya sampaikan tadi.
Ya, di simpul-simpul transportasi.
Saya ke Pak Diki Budiman.
Pak Diki, ada beberapa tadi yang langkah yang diambil oleh Kemenhub mengikuti surat edaran.
Tentu sesuai dengan tupoksinya Kementerian Perhubungan.
Tapi di luar daripada itu Pak Diki, Anda melihat bagaimana kemudian kebijakan yang diambil oleh pemerintah berkaitan untuk mencegah masuknya varian Omikron.
Termasuk juga memperketat pintu masuk ke Indonesia.
Ya, ini hal yang juga dilakukan banyak negara ya.
Walaupun secara konteks konsep sebenarnya di Global Health Security.
Hal ini sebetulnya tidak terlalu efektif ya.
Karena apa? Ketika satu varian diumumkan, sebetulnya bukan pada hari itu varian tersebut lahir.
Tentu dua atau satu atau mungkin bahkan sebulan sebelumnya.
Dan bukan juga dari negara itu sebetulnya.
Karena kalau bicara Afrika, Afrika Selatan memang yang paling sophisticated dalam kemampuan surveillance genomiknya.
Asal itulah sebabnya tidak heran bahwa sebetulnya asalnya bukan dari Afrika Selatan.
Dan dalam konteks itulah sebelumnya kan aktivitas penerbangan dunia ini relatif.

Dan kita bukanlah negara yang menganut sistem menutup.
Diri atau isolasi.
Halnya China ataupun misalnya New Zealand beberapa waktu.
Atau negara bagian di Queensland ya, seperti tempat saya ini nutup diri.
Nah, itu yang menempatkan ya Indonesia termasuk yang tentu rawan.
Dan ya saya harus sampaikan secara teoritis bahwa itu ada ya tinggal masalah waktu ya, tinggal masalah waktu.
Namun ini adalah kebijakan yang buying time ya.
Memberi kita keleluasan waktu.
Lebih ada waktu, walaupun kita nggak tahu mungkin satu minggu atau 2 minggu.
Tapi intinya dari tindakan ini adalah harus disertai dengan upaya mitigasi.
Dan respon yang untuk juga mempersiapkan seandainya kita akhirnya menemukan.
Nah, bagaimana untuk meminimalisir supaya tidak lebih banyak atau lebih menular.
Dan tentu ini kuncinya ada di bahwa harus ada deteksi dini yang lebih cepat.
Di sini 3T.
Sampai juga masalah vaksinasi yang masih menjadi catatan ya.
Terutama untuk luar Jawa dan daerah timur yang masih capaiannya masih minim.
Jadi ini adalah masa di mana kita harus, Kementerian Perhubungan sudah melakukan tugasnya nih mengawal ini.
Nah, yang penting itu yang direspon di dalam negeri.
Meminimalisir atau mencegah varian baru bersirkulasi adalah.
Barier atau screening di pintu perbatasan yang konsisten sejak awal dan terus dijaga selama masa pandemi.
Kedua, penguatan sistem kesehatan.
Dan ini sistem kesehatan ini yang tadi yang sudah saya sampaikan tadi, Mas Renat.
Pak Diki, jadi penutupan pintu masuk ini adalah satu hal.
Tapi kemudian yang seharusnya lebih fokus adalah soal screening ya.
Dan juga kemudian penguatan sistem kesehatan.
Tapi kalau soal screening.
Kita bicara soal screening sekarang.
Mengapa kemudian screening menurut Anda menjadi kunci dari upaya untuk menangkal masuknya varian baru?
Dalam hal ini adalah Omicron tentu.
Jadi kalau kita menerapkan screening pintu masuk ini.
Bicaranya pintu masuk ya.
Yang ketat sejak awal.
Kemudian saat ini sebetulnya kalau screeningnya sih sudah di.
Dari sebelum pergi.
Sebelum datang ke Indonesia kan sudah diberlakukan harus tes.
Ini sudah bagus.
Kemudian pada saat kedatangan juga dites, ini sudah bagus ya.
Karena ada negara yang enggak seperti Belanda itu yang kemudian terdeteksi.
Bahkan kemarin mungkin jadi meningkat lebih dari 20.
Itu karena nggak memperlakukan itu.
Nah, di titik itunya kita sudah benar.
Nah, yang menjadi permasalahan di screening ini juga.
Karena harus diperkuat dengan adanya masa karantina yang memadai.
Yang selalu saya sampaikan adalah di tingkatan 7 hari itu.
Karena biasanya hari kedua, hari kelima, keenam karantina itu dilakukan tes PCR lagi.
Ya, itu screening tambahan.
Makanya ada yang disebut dengan 4 tes PCR kebijakannya.
Ada negara yang cuma satu PCR.
Nah, ini yang akan mengurangi potensi.
Dengan semakin kita.
Ini kan ibarat jaringnya, Mas Reinhardt.
Kalau jaringnya semakin kecil, semakin kecil.
Ya berarti yang masuk itu juga akan semakin kecil.
Dalam situasi saat ini.
Tapi setidaknya screening itu yang harus terus kita jaga selama masa pandemi.
Nah, selanjutnya nanti di dalam ini.
Di dalam ini juga harus ada screening.
Terutama kalau misalnya bicara.
Orang dari luar negeri ya.
Masuk itu harusnya dalam 2 minggu pertama.
Ada semacam pemantauan lah.
Dengan dinas kesehatan atau puskesmas setempat.
Ini yang saya sampaikan usulannya sejak awal pandemi.
Karena untuk semua penyakit menular lain pun sama.
Kayak misalnya orang baru pulang dari haji ya.
Itu sebenarnya 2 minggu pertama itu menjadi satu masa pemantauan.
Apalagi dalam situasi pandemi seperti ini.
Yang saya kira harus diperkuat ya.
Dalam mengantisipasi dan belajar ya.
Mengambil hikmah dari situasi adanya varian baru ini.
Dan screening sekarang kan sudah ditingkatkan menjadi 7 hari, Pak Diki.
Saya kira setidaknya untuk tahap awal ini.
Kita sudah memilih ada peningkatan yang relatif benar.
Nah, walaupun nanti harus dievaluasi juga.
Kalau misalnya ternyata kebanyakan itu terdeteksinya di hari ke enam.

Berarti karantina 7 hari nggak cukup gitu.
Karena berarti harus 14 hari lagi.
Untuk varian Omikron ini.
Kita harus terus lakukan apa namanya, bahkan kalau dalam fase saat ini.
Mungkin harus dilakukan ya bukan satu minggu sekali.
Mungkin tiap hari kita lakukan.
Karena beberapa negara seperti misalnya di sini.
Memutuskan 2 minggu.
Oke, 2 minggu.
Karantinanya.
Ibu Adita, kita pernah punya pengalaman pahit ya.
Ketika varian Delta Plus yang kemudian juga disebut.
Banyak justru kebobolnya itu dari pintu masuk jalur laut.
Lewat pekerja migran.
Bagaimana untuk mengantisipasi varian Omikron ini?
Apakah kemudian pintu laut akan mendapatkan perhatian khusus?
Bagaimana kemudian mekanisme pengetatannya di jalur jalur laut selain udara.
Dan screening yang tadi kemudian juga sudah dibahas juga.
Oleh Pak Diki.
tapi di jepang nanti ibu adita kita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali.
Kami lanjutkan dialognya.
Saya ke Ibu Adita sekarang.
Ibu Adita, bagaimana mekanisme untuk pengetatan di pintu
Ataupun jalur jalur yang selain udara ya.
Ada jalur darat dan juga jalur laut.
Yang kemudian kita tahu bahwa kita pernah dianggap kemudian kebobolan di jalur laut ini.
Nah, ini seperti apa bentuk pengetatan yang akan dilakukan?
Ya, ini sebenarnya pengetatannya sudah mulai dilakukan.
Itu justru di sisi hulu ya.
Jadi sebelum surat edaran Satgas terbit.
Itu kan sudah ada surat edaran juga dari Ditjen Imigrasi.
Mengenai visa yang bisa diberikan kepada.
Warga negara asing.
Dan 11 negara yang sudah ditetapkan itu.
Untuk sementara memang tidak bisa masuk ke Indonesia.
Artinya di hulu ketika mereka mau datang ke Indonesia.
Itu sudah dicegah dulu.
Di sisi perizinannya gitu.
Ya, jadi di situ itu ada di domainnya, ada di Kementerian Hukum dan HAM.
Dan ketika kemudian ada pelaku perjalanan yang masuk ke Indonesia.
Dengan asumsi bahwa perizinan visa itu sudah tidak diberikan.
Kepada pelaku perjalanan yang 14 hari sebelumnya.
Punya riwayat pergi ke 11 negara.
Artinya yang datang ke Indonesia seharusnya.
Adalah warga negara atau orang asing yang.
Tidak punya potensi.
Karena mereka harus melakukan tes PCR juga.
H-3 sebelum kedatangan.
Di negara asalnya.
Jadi dari sisi perizinan visa sudah di screening.
Kemudian ketika visa diberikan.
Artinya mereka tidak melakukan perjalanan dari 14 negara tersebut.
Artinya bisa meminimalisir kan.
Transmisi itu masuk ke Indonesia.
Lalu di kedatangan.
Sebelum berangkat H-3 dites PCR dulu.
Di negara asal.
Sudah harus vaksin secara komplit.
Ketika masuk di Indonesia.
Baik itu di bandara maupun di pelabuhan.
Maupun di PLBN.
Mereka harus dites PCR lagi.
Dan setelah itu.
Jika hasilnya negatif tentu akan dikarantina.
Untuk pelaku perjalanan.
Yang tidak pernah punya riwayat ke 11 negara tadi.
Akan dikarantina 7 hari.
Di hari ke-6.
Mereka akan dites PCR lagi.
Nah, itu tadi untuk memastikan bahwa.
Mereka betul-betul tidak membawa.
Atau tidak punya potensi menularkan ya.
Sehingga hari ke-6 akan dites lagi.
Sementara untuk warga negara Indonesia.
Yang punya riwayat perjalanan ke 11 negara tadi.
Tetap boleh masuk ke Indonesia.
Tetapi juga memenuhi persyaratan PCR.
Dan di karantina itu 14 hari.
Mereka nanti akan dites PCR lagi.
Jadi seperti itu.
Jadi memang ada proses screening yang dilakukan secara berkala.
Untuk memastikan ketika memang semua sudah negatif.
Ya, yang bersangkutan.
Ini memang tidak punya potensi untuk menularkan.
Dan boleh meneruskan perjalanan.
Ini berlaku untuk semua pintu ya.
Dan yang perlu dipahami bahwa.
Ini ada beberapa proses yang harus dilalui.
Memang ada kementerian dan lembaga yang terkait.
Yang punya peran dan tanggung jawab di situ.
Jadi saya sudah sebutkan tadi di hulu.
Ini soal visa tentu ada di Kumham.
Pemeriksaan kesehatan termasuk tes PCR.
Itu akan ada domainnya tentu di kantor kesehatan pelabuhan.
Ini juga sama.
Pelabuhan udara maupun pelabuhan laut.
Juga ada KKP.
Ibu Kantor Kesehatan Pelabuhan.
Mereka lah yang akan melakukan screening.
Terhadap syarat-syarat kesehatan yang sudah.
Harus dipenuhi oleh calon penumpang.
Atau penumpang internasional.
Termasuk juga kasus tahun lalu.
Ini juga salah satunya adalah.
Pemeriksaan kesehatan juga yang harus dilakukan.
Jadi semua menjadi bahan pembelajaran.
Bagi kita semuanya ya.
Termasuk kami ada di sektor transportasi.
Dan saya rasa apa yang sudah kemudian.
Untuk melakukan pengetatan.
Pembatasan dan juga.
Syarat-syarat yang lebih diperketat lagi.
Menurut saya ini bagian dari.
Kita mengantisipasi kemungkinan-kemungkinan terburuk gitu ya.
Dan sudah punya pembelajaran.
Ya tentu ini akan dievaluasi ya.
Dinamika dari pandemi kita sudah.
Ini dinamikanya juga luar biasa.
Sehingga tentu akan dilakukan evaluasi.
Dan penyesuaian lagi.
Jika memang itu dibutuhkan.
Ibu Adita menarik.
Sebelum ada larangan.
Dari sejumlah negara yang tadi sudah disampaikan.
Termasuk juga negara-negara dari.
Di bagian selatan Afrika.
Masif sih, Bu?
Pelaku perjalanan transportasi.
Dari negara negara tersebut.
Datang ataupun datang.
Dan menuju ke sana.
Khusus untuk negara-negara di Afrika Selatan.
Dan di daerah-daerah sekitarnya ya.
Jadi ada 4 negara di Afrika.
Dan kemudian negara-negara yang ada di kawasan sekitarnya itu.
Yang masuk ke Indonesia.
Semua selalu akan.
Dan ada hub.
Baik itu yang ada di Eropa.
Maupun yang ada di Timur Tengah ya.
Dan Hongkong juga termasuk negara yang saat ini dibatasi.
Kami melihat bahwa.
Selama ini mungkin yang bisa diperbandingkan.
Hanya yang dari Hong Kong ya.
Sementara untuk negara lain.
Ini akan lebih banyak mungkin datanya.
Lebih banyak dari keimigrasian.
Karena untuk penerbangan.
Ini tidak ada yang langsung masuk ke Indonesia.
Semua selalu melalui daerah-daerah.
Atau negara-negara transit.
Yang itu merupakan hub penerbangan.
Kalau kita lihat.
Ini sesuatu yang masih akan tetap berjalan.
Tentu dengan ketentuan-ketentuan yang
Memang akan diatur secara teknis nantinya.
Di surat edaran dari Kementerian Perhubungan.
Kembali lagi ke pertanyaannya.
Adanya pelarangan pembatasan.
Saya rasa akan kecil sekali angkanya.
Kalau dari negara-negara di Afrika tadi.
Kecuali yang ada di Hongkong.
Kecuali Hongkong ya.
Karena ada direct flight tadi.
Karena ada direct.
Dan kita tahu juga.
Aktivitas masyarakat yang
Bepergian ke Hong Kong juga.
Masih ada ya.
Justru akan juga fokus kepada.
Lebih banyak frekuensinya.
Atau jumlah penumpangnya juga.
Masa pandemik ini.
Masih ada juga yang.
Sekarang masih ada.
Masih hanya beberapa negara saja.
Ada sejumlah negara yang kemudian.
Bahkan dilarang masuk.
WNA dari sana.
Menurut Anda melihat perkembangan
Secara global saat ini.
Di mana beberapa negara lain juga sudah.
Mulai menemukan adanya kasus.
Perlukah ini kemudian ditambah lagi?
Sekali lagi ini memang perlu.
Saya kira sudah relatif.
Cukup lah ya.
Intinya sekali lagi.
Di dalam negeri ya.
Itu kasus yang terdeteksi.
Itu ada di komunitas.
Dia nggak ada riwayat perjalanan.
Atau dari Afrika.
Bu Dita sampaikan tadi.
Dari mungkin hub.
Dengan para pelaku perjalanan.
Ya adanya di.
Sudah di komunitas.
Nah, ini menunjukkan.
Sekali lagi yang.
Ini sudah terjadi.
Dan kita harus.
Di dalam negeri ini.
Kita akan bisa cepat.
Di tank selain tentu.
Di sequencing ya.
pada hari ini saja.
Bahkan di anak sekolah.
Sebelum terjadinya pengetatan.
Kenapa selalu disampaikan?
Tetap ada manfaatnya.
Itu ada di dalam negeri.
Terutama kalau misalnya.
Ya Bu Dita.
Sudah sampaikan tuh.
Kalau di sini.
Kalau ada yang positif.
Apalagi dia sudah divaksinasinya.
Setidaknya dilakukan dalam waktu seminggu ke depan ini.
sebulan ke belakang.
Kalau bisa ya.
Ini memang akan.
Itu akan mengurangi potensi.
Karena kita jadi.
Kasus-kasus yang ada.
Pak Diki mengatakan.
Ini perkara waktu ini.
Sebuah keniscayaan kah?
Bahwa memang varian.
Akan muncul di Indonesia.
Segala daya upaya.
Agar ini tidak.
Tidak masuk ke Indonesia.
Kalau saya sampaikan.
Tahun terakhir.
Salah satu negara.
Yang selalu jadi.
Kesehatan global adalah Israel.
Untuk semua negara.
Ini sudah di mana-mana.
Sudah semua negara.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Sekarang juga Jepang.
Satu hal yang memang.
Satu hal yang
Nggak usah juga panik. Wah.
Kalau gitu kita.
Nah, sekali lagi.
Yang penting adalah.
Kita nggak boleh reaktif.
Kalau reaktif itu.
Yang kita harus lakukan.
Sebenarnya sudah ada tiga.
Nggak boleh abai.
Dan juga harus sabar gitu.
Di dunia ini.
Dan segala macam.
Seperti varian ini.
Sebelum saya ke
Memang akan ada terus evaluasi.
Waktunya berapa kali?

Upaya mencegah.
Ini dan juga penutupan ini juga.
Efektif, Pak Diki? Memang mau.
Data dan situasi ini harus harian.
Memang ya. Dan saya kira sebagaimana.
Adalah kita ini di lapangan sekali lagi minim data sebetulnya harus saya sampaikan. Dengan
Keterbatasan data di lapangan dalam artian ini bukan di pintu masuknya sebenarnya yang sekarang.
Harus kita itu sekali lagi di masyarakat ini. Dengan cara apa ya tadi, testing, tracing.
Dan melakukan whole genome sequencing. Nah, ini yang harus dilihat bahkan per hari gitu. Bagaimana trennya?
Karena yang di Afrika Selatan di Gauteng itu kan kelihatan perharinya, bahkan seminggu terakhir.
Ventilator. Nah, ini kan harian gitu. Nah, apa yang terjadi saat ini memberi sekali lagi pesan evaluasi.
Monitoring ini juga harus kita tingkatkan. Oke, Bu Adita, terakhir ke Bu Adita, kita apa ya?
Kementerian Perhubungan, pemerintah juga sudah berkali-kali kemudian kita melakukan.
Pembatasan dan juga pengetatan, tentu ada pembelajaran yang diambil dari yang lalu-lalu.
Nah, yang sekarang ini Bu, apakah kemudian relatif lebih sudah bisa menguasai situasi kah? Sudah karena
Sudah paham kemudian akan seperti apa, atau memang perlu kembali mencermati banyak seperti tadi Pak
Katakan setiap hari perlu dicermati juga ini, apalagi soal pengawasan yang memang perlu kita.
Kita tekankan sekali lagi. Bagaimana Bu Adita? Ya, tentu semua proses yang sudah dilakukan itu menjadi bagian dari pembelajaran kita ya. Kita
Tentu akan mengambil hal-hal yang sudah baik untuk kita terapkan dan kita tingkatkan justru. Dan yang
Ternyata memang itu kurang tepat, itu ya tentu akan kita tidak gunakan lagi protokol-protokolnya.
Namun demikian selalu bahwa dalam syarat perjalanan dan juga bagaimana screening itu dilakukan, kita rujuk.
Tentu akan di surat edaran Satgas. Karena sekali lagi bahwa terkait dengan aspek kesehatan, kemudian.
Juga aspek kesehatan dan penyertanya ya, termasuk karantina, itu tentu ada kementerian lain yang
Memang diberi tugas untuk itu. Dan di situlah kami akan merujuk. Nah, kami tentu di sektor transportasi.
Akan lebih banyak melakukan pengawasan ini dalam aspek bagaimana agar hal yang dilakukan.
Dalam rangka pemeriksaan kesehatan, screening dan sebagainya.
Itu bisa berjalan dengan baik dan tetap terjaga protokol kesehatannya di lokasi-lokasi simpul.
Transportasi. Ya seperti misalnya ketika dilakukan pengetesan PCR itu jangan sampai terjadi antrian.
Baru gitu ya. Ini kan tujuannya untuk memisahkan mana yang positif dan negatif, tapi jangan sampai
Proses itu berjalan justru menimbulkan masalah baru, penumpukan orang, antrian yang panjang gitu ya.
Jadi yang hal-hal seperti ini, Mas Reinhardt, yang kita terus lakukan perbaikan-perbaikan.
Baik itu di bandara maupun juga di pelabuhan dan di pos lintas batas. Tapi potensi terbesar memang ada.
Di bandara. Ya. Yang ini kemudian menjadi fokus kami, termasuk juga pengetesan langsung di bandara ya.
Yang ini tujuannya sebenarnya untuk bisa memisahkan tadi yang saya sampaikan, yang mana yang positif.
Mana yang negatif. Di samping juga menambah kapasitas tes. Ini tentu bekerja sama dengan Satgas dan juga.
Kementerian Kesehatan ya, agar ketika dilakukan tes itu kapasitasnya banyak.
Sehingga ketika penumpang yang datang itu jumlahnya cukup banyak, tetap bisa disesuaikan.
Dengan kapasitas yang ada, kapasitas tes yang ada, sehingga tidak terjadi antrian yang terlalu panjang.
Dan juga satu lagi adalah ini terkait langsung dengan sektor kami adalah mengatur jadwal atau.
Slot penerbangan. Karena saat ini trennya penerbangan internasional yang masuk ke Indonesia itu memang meningkat.
Dengan adanya relaksasi di berbagai sektor ya di negara kita. Itu kedatangan PMI, warga negara Indonesia maupun juga orang asing yang ke Indonesia yang
Tentunya sudah memenuhi syarat sesuai ketentuan, tetapi harus mengikuti berbagai tes, itu sekarang.
Meningkat gitu. Nah, ini yang juga harus kami terus antisipasi agar simpul transportasi ini tetap dapat.
Menyediakan fasilitas-fasilitas yang dibutuhkan untuk memenuhi ketentuan-ketentuan tadi, tapi
Tentu dengan tidak menimbulkan masalah baru tadi. Ada antri.
Jangan ada penumpukan gitu.
Dan diharapkan juga penumpang tetap bisa dapat nyaman gitu.
Itu yang sekarang jadi fokus kami, Mas.
Termasuk juga mengatur slot penerbangan.
Berkomunikasi terus menerus dengan maskapai maupun operator operator transportasi di moda lainnya.
Agar mereka juga mensosialisasikan ini kepada calon penumpang.
Karena tadi sudah disampaikan ya, perubahannya cepat.
Nah, kadang-kadang ini dianggap ada hal-hal yang tidak konsisten.
Perubahan mendadak dan sebagainya.
Nah, padahal ini memang hal yang harus dilakukan ya.
Karena kita mengantisipasi berbagai hal.
Jadi semua ini butuh kerjasama sih menurut kami.
Dan stakeholders di transportasi terkhusus adalah operator penerbangan maskapai internasional.
Maupun maskapai domestik yang punya rute internasional.
Itu juga harus bisa menjadi pihak yang menyampaikan sosialisasi berbagai ketentuan.
Dan perubahan-perubahannya dengan cepat.
Itu yang perlu ditingkatkan.
Artinya ke depan tentu.
Akan banyak juga penyesuaian-penyesuaian ya.
Melihat perkembangan situasi ke depan.
Terutama ketika ancaman varian Omikron ini masuk ke Indonesia.
Tapi mudah-mudahan apa yang kemudian sudah diputuskan, sudah diatur.
Bu Adita bisa berjalan dengan baik.
Dan kita akan lihat bersama-sama, mudah-mudahan apa yang dikhawatirkan tidak terjadi.
Tapi kurang lebih kita sudah mendapatkan apa kemudian yang menjadi rancangan yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Untuk bisa mencegah masuknya varian Omikron di simpul-simpul transportasi.
Terima kasih banyak Ibu Adita Irawati, jurubicara Kementerian Perhubungan.
Dan juga Pak Diki Budiman, terima kasih, epidemiolog dari Griffith University.
Sudah berbagi perspektif malam hari ini bersama dengan kami.
Selamat malam, sehat selalu.
Malam, terima kasih.